Jika tumpeng biasanya terbuat dari nasi.
Beda halnya dengan tumpeng yang dibuat oleh warga Jember, Jawa Timur.
Sabtu sore kemarin.
Tumpeng yang satu ini terbuat dari durian.
Untuk acara sedekah bumi.
Dengan tumpeng durian ini warga berharap.
Sentra durian di desanya makin dikenal masyarakat luas.
Event yang baru pertama kali digelar warga di Kecamatan.
Sumberjambe, Jember ini berlangsung meriah.
Durian sengaja menjadi fokus utama.
Karena Sumber Jambe berada tepat di bawah lereng Gunung Raung.
Yang kaya akan buah durian.
Dan menjadi sentra penghasil durian terbesar di kota Jember.
Di kalangan penggemar durian,
Nama Sumber Jambe cukup kondang.
Karenanya di acara sedekah bumi ini.
Warga Sumberjambe membuat tumpeng durian.
Untuk lebih memperkenalkan buah durian Sumberjambe.
Kepada masyarakat luas.
Festival dan sedekah bumi.
Ini sebagai wujud rasa syukur petani.
Pedagang maupun penggiat durian.
Khususnya di Kecamatan Dewi.
Kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena sudah diberikan limpah rezeki yang luar biasa.
Berupa buah durian yang rasanya.
Memang sangat terkenal di Santuru Kabupaten Jember.
Karena bebannya yang cukup berat.
Dan dikhawatirkan menjadi rebutan warga.
Saat arak-arakan melintasi jalan desa.
Tumpeng yang terbuat dari 4.000 durian ini.
Sengaja diletakkan di mobil pick up.
Hingga ke lokasi berlangsungnya acara sedekah bumi.
Yang jelas seru.
Ramai.
Dapat durian gratis nih, Mbak. Gratis dong.
Dorongan tadi juga ya kan?
Baru pertama kali di Jember.
Pengunjung di acara ini bisa menikmati durian gratis di lokasi.
Pengunjung bisa membeli durian di stand bazar.
Yang harganya jauh lebih murah.
Yakni sekitar 15 hingga 25 ribu rupiah.
Untuk acara sedekah bumi ini,
Panitia menyiapkan 20.000 buah durian.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.